Atlet dari 178 klub se-Indonesia ambil bagian dalam kejuaraan bulu tangkis bertajuk Scarlett Badminton Open Tournament atau SBOT.
Turnamen yang berlangsung sepekan hingga Sabtu 23 September di Gor Nanggala Cijantung, Jakarta Timur memperebutkan total hadiah 186 juta rupiah.
Ajang ini mendapat dukungan penuh dari Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia atau PBSI karena masuk dalam kalender swasta nasional dan menyediakan poin ranking level nasional.
Setelah berlangsung selama sepekan, turnamen ini menghasilkan total 15 juara dari nomor tunggal putra dan putri, ganda putra dan putri, serta ganda campuran.
Selain itu, panitia juga menobatkan 5 pebulu tangkis terbaik di masing-masing nomor.
Melihat persaingan yang cukup ketat, mantan pemain ganda putra nomor 1 dunia Marcus Gideon mengaku puas karena melihat banyak bibit atlet potensial yang siap diasah.
Dibanding saya dulu, sekarang kualitasnya jauh lebih bagus-bagus ya.
Mungkin mereka juga lebih yakin gitu ke depannya pengen fokus di bulu tangkis.
Kalau dulu kan kadang-kadang orang pikirnya di ini berat mending sekolah, jadi setengah-setengah jalannya.
Kalau sekarang tuh mungkin.
Mereka lebih fokus banget, jadinya kualitasnya tuh lebih bagus lah, dari kecil-kecil udah mainnya udah begitu bagus.